Ini dia orang yang telah mengeluarkan kita, Tuan.
Aduh, kita rundingan dulu sebentar ya, Mas ya.
Orang lain pada kelaparan.
Ini malah main judi.
Kamu itu hebat, Sob.
Ternyata masih memikirkan orang yang kelaparan.
Bukan peduli, Sam.
Aku juga kelaparan dari tadi.
Kebiasaan ninggalin eh.
Bubar, bubar, bubar.
Hebat kamu, Sob.
Iya dong, siapa dulu?
Harus dengan lemah lembut dan santun.
Bukan dengan kekerasan.
Itu, denger Sam.
Ini Kanjeng Sunan lah yang ngomong.
Saya mau tanya sama Sami.
Sebentar ya, Mas.
Sama kayaknya pahala amal ma'ruf nahi munkar ini.
Buat kamu aja lah.
Mas Said, alhamdulillah. Mas Said memang hebat.
Mas Said memang mantap.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini semua terjadi atas izin Gusti.
Sekarang sudah waktunya sholat.
Baik, baik, Mas, baik.
Ayo, kita cari musola untuk sholat.
Ini rumahku, Le.
Kamu masih mau kan bertemanan sama aku?
Walaupun rumahku jelek.
Aku kan temenan sama kamu.
Bukan temenan sama rumah kamu.
Ngapain Bapak bekap aku seperti itu?
Kan aku jadi kaget.
Jangan rame-rame.
Jangan sampai ada orang yang tahu kamu di sini.
Dia bopo kamu.
Iya, dia bapakku.
Sebenarnya ada apa sih?
Kliwon, siapa dia?
Dia toleh Bapak, walaupun masih kecil.
Tapi dia sakti.
Dia nolongin Kliwon saat tadi mau ditangkap.
Memangnya ada apa?
Orang tadi adalah orang penagih hutang.
Dia ingin menangkap aku.
Karena dia ingin Bapak melunasi utang-utang itu.
Kami terpaksa, Dole.
Harta kami semua sudah habis.
Bukan hanya kita aja.
Tapi banyak warga yang kecurian.
Aku akan membantu menangkap pencuri itu.
Jangan sampai kamu tertangkap.
Sama penagih utang itu.
Jangan
Kamu gak apa-apa kan?
Kamu lihat bapakku gak?
Aku nggak lihat.
Yang kencang micinnya.
Tuan, ampun Tuan.
Ada yang telah buat onar, Tuan.
Dia telah menutup tempat judi Panco, Tuan.
Siapa yang berani mengganggu kesenangan kampung sini?
Saya tidak tahu, Tuan.
Tapi yang jelas,
Akan kubuat dia menyesal.
Pak, ini masjid sepi banget ya, Pak.
Sudah lama masjid ini tidak dipakai berjamaah.
Mereka lebih memilih kesenangan dunia.
Semoga Gusti Allah memberikan hidayah bagi warga kampung ini. Amin.
Ini dia orang yang telah membebaskan kita, Tuan.
Semuanya datang dari Allah. Aku nggak nyangka Bapak diculik juga. Sabar ya Keluang, pasti bapak kamu.
Ketemu kok. Udah banyak orang yang diculik dan belum ada yang kembali. Dewan, lebih baik kita laporin.
Ke Paman Adipati aja. Siapa tahu dia.
Tidak akan kubiarkan ada kejahatan di Kadipaten.
Prajurit, cepat selesaikan masalah ini. Baik, Demang. Baik.
Kalian mau nggak jadi pahlawan? Pahlawan apa, Le? Kita
Tangkap para penculik itu. Tapi apa kita bisa? Insya Allah.
Mas Sahid, ini kenapa kok malam-malam kita keliling-keliling kampung begini toh, Mas?
Malah ngilang.
Siapa yang Buat apa Bapak melakukannya?
Saya terpaksa melakukan bertarung.
Untuk melunasi utang-utang saya.
Saya yang akan menggantikan Bapak.